Memangnya dia.
Sudah tidak menganggap aku sebagai ibunya. Aku bisa terima, Mas. Aku bisa terima. Apa sekarang dia tidak menganggap kamu, Mas? Apa sekarang
Amira udah siap untuk donorin darahnya ke papa.
Gak mungkin dia melakukan hal itu.
Saya sudah melarangnya.
Kalau kamu nggak percaya.
Kamu datang sekarang ke rumah sakit.
Ibu, ibu kenapa, Bu?
Amira, Ibu kenapa sih, Bu?
Kamu tuh gak pernah pikirin ibu ya.
Hah? Hah? Kenapa sih kamu menyumbangkan darah kamu untuk pembunuh itu?
Sekarang darah kamu itu mengalir ke tubuh pembunuh itu.
Kamu memberikan darah kepada dia.
Amira, kamu memberikan kehidupan kepada orang yang sudah membunuh ayah kamu.
Ibu jangan marah-marah dulu dong, Bu.
Amira punya alasan kenapa Amira ngelakuin hal itu.
Bu, Amira ngelakuin hal itu.
Amira, nggak ada satu alasan apa pun yang membenarkan perbuatan kamu itu, Amira.
Ibu tolong, Bu.
Tapi udah.
Kenapa sih kamu sebenarnya?
Jangan ikut campur ya kamu ya.
Ini bukan urusan kamu.
Aku bukannya mau ikut campur, Utari.
Aku nggak tega lihat dia.
Kamu kan seenggaknya bisa bicara baik-baik sama dia.
Dan kamu gak berhak menghakimi anak saya.
Ibu dengerin penjelasan Amira dulu dong.
Ibu sakit, Ibu.
Lepasin tangan Amira.
Kamu nggak perlu sekasar ini sama Amira, Utari.
Aku kasihan lihat dia nangis dan tersiksa kayak gini.
Saya bilang jangan ikut campur ya.
Ini gak ada urusannya sama kamu.
Dan kamu tuh bukan siapa-siapa buat kami.
Aku nggak bisa diam lihat kamu perlakuin Amira seperti ini.
Aku nggak bisa nggak peduli sama dia.
Dia itu udah nolong suami aku.
Aku tahu kamu larang dia untuk bantu suami aku.
Tapi dia melanggar itu karena aku minta tolong sama dia.
Jadi kamu jangan pernah salahin dia.
Kamu salahin aku.
Balaslah ke aku.
Biar aku yang tanggung jawab.
Gak cukup kamu rebut semuanya dari aku, ha?
Gak cukup kamu rebut semua yang berharga dari diri aku.
Gak cukup cuma.
Jangan pura-pura nggak tahu kamu, Aini.
Kamu tahu?

saya sudah selalu berhubung dengan dia
saya sudah selalu berhubung dengan dia
Kecil.
Kamu tahu, Aini?
Saya mencintai Iksan sebelum kamu mengenal dia.
Tapi dia lebih mencintai kamu, Aini.
Dan yang lebih menyakitkan hati saya,
Saya melihat orang yang mencintai kamu, tapi kamu sia-siakan.
Dan membuat hidupnya menjadi berantakan.
Aku yang membereskan semuanya yang berantakan di tubuh Iksan gara-gara kamu.
Dan setelah kami menikah pun.
Aku tahu, Aini, aku tahu.
Hatinya Iksan itu tetap milik kamu.
Dan aku selalu bersaing sama kamu.
Tanpa pernah bisa menang.
Kamu bisa rasain itu, Aini.
Sekarang Mak Ihsan sudah nggak ada.
Apa kamu mau rebut anakku juga?
Apa kamu mau rebut anakku juga ini?
Masya Allah, Utari.
Aku nggak pernah punya niat seperti itu.
Harusnya kamu tahu itu, Utari.
Kalau memang omongan kamu itu benar.
Dengan jangan pernah kamu mencampuri urusan kami lagi.
Ayo kita pulang.
Puas kamu, Amira, puas.
Puas kamu sudah nyakitin hati ibu? Puas!
Setelah ini apa lagi? Apa lagi, Amira?
Tapi Amira punya alasannya, Bu.
Kenapa Amira ngelakuin hal Enggak!
Karena nggak ada satu alasan apa pun, Amira.
Yang membenarkan kamu menolong si pembunuh itu.
Bu, Amira mohon banget, Bu, dengerin alasan Amira, Bu.
Cukup, Amira, cukup.
Ibu gak mau dengar apa pun dari kamu.
Ibu tolong buka pintunya, Bu.
Ibu tolong maafin Amira, Bu.
Ibu jangan marah lagi sama Amira.
Bu Amira, mohon tolong dengerin penjelasan Amira dulu, Bu.
saya gak tahu lagi harus apa yang saya lakukan

Keterlaluan.
Tega-teganya dia menolong si pembunuh itu, Mas. Mas Iksan.
pergi sel stan tiga puluh dua
Apa sekarang dia tidak menganggap kamu sebagai ayahnya?
Mas Ihsan tahu kan? Selama hidup kamu, kamu sangat menyayangi Amira.
Tapi apa? Apa yang dilakukan?
Sudah cukup lama Zaira aku kurung di sini.
Dia pasti sudah haus dan lapar.
Aku nggak mungkin ngebiarin Putri Ihsan tersiksa.
Tolongin saya, buka pintunya, tolong. Kenapa kamu tangkap
Saya di sini kenapa?
Buka pintunya sekarang!
Saya tidak bermaksud untuk menyekap kamu di sini.
Ini semua demi kebaikan kamu.
Saya tidak mau kamu sakit.

dia ngasih anakku
Demi kebaikan kamu.
Lepasin saya dari sini.
Buka pintunya,
Saya mohon, Pak, tolong buka pintunya, Pak. Pak, saya mohon.
Pak, tolong jangan pergi, Pak.
Bukain pintunya, Pak.
Pak, tolong, Pak.
Ke mana Non Zaira?